Pelaksana tugas Ketua Umum PSSI Joko Driono Senin pagi memenuhi panggilan penyidik Polda Metro Jaya.
Sebagai tersangka kasus perusakan barang bukti pengaturan skor Liga Indonesia.
Ia pun mengaku akan mengikuti proses penyidikan secara kooperatif.
Pemeriksaan ini untuk pertama kali dilakukan setelah Joko Driyono ditetapkan sebagai tersangka.
Ia tidak banyak komentar dan menyatakan akan mengikuti proses hukum yang berlangsung.
Joko dinyatakan sebagai otak intelektual di balik peristiwa perusakan dan pencurian barang bukti di kantor PSSI pekan lalu.
Tidak sampai di situ, berdasarkan penggeledahan tim Satgas Anti Mafia Bola di kediamannya pada Kamis pekan lalu,
Joko Driyono juga terindikasi terlibat pengaturan skor sejumlah pertandingan di Liga Sepak Bola Indonesia.